Budi, kenapa mukanya gitu?
Emangnya muka aku kenapa?
Orang biasa aja.
Tegang muka kamu, kayak ngeliat apa gitu.
Bagi aku masalah kayak gini tuh berat banget.
Di satu sisi aku gak mau bikin papi aku terbebani.
Tapi di satu sisi, aku juga gak mau bikin mama kamu kecewa.
Apalagi mama kamu excited banget.
Yaudah kalau gitu aku ganti baju dulu deh.
Biar kelihatan lebih cantik.
Pinter, balik ke kamar ganti baju.
Bukan tidur ya.
Ya kalau tidur dibangunin ya, Ma.
Punya anak satu.
Yang perempuan untung masih ada yang cowok.
Kabarin apa?
Ada apa ya, Om?
Raya, kamu pulang sekolah jam berapa?
Saya jemput ya.
Ini udah bubar sih, Om.
Tapi Om gak usah jemput.
Raya bawa motor sendiri kok.
Biar saya temenin pulang.
Ya, takut kalau kamu ada yang ganggu.
Oh, nggak usah, Om.
Soalnya kayaknya Raya konvoy sama temen-temen deh.
Gak apa-apa kalau gitu.
Gimana dengan hadiah yang saya berikan kemarin?
Kamu suka nggak?
Kamu gak suka ya?
Kamu mau hadiah apa?
Suka suka banget, Om.
Tapi lain kali Om jangan kayak gitu ya.
Raya gak enak ngerepotin om terus.
Kamu jangan bilang seperti itu dong.
Kalau kamu mau pulang.
mau hati hati di jalan ya

aku akan beri
kamu mau pulang
Kalau.
kamu mau pulang
Telepon saya.
Nanti biar saya yang telepon balik ke Raya ya.
Terima kasih banyak ya, Om.
Emang lo dikasih hadiah apaan dia sama Om Kobar?
Gue juga belum buka.
Mel, jangan kayak gitu dong.
Itu kan punya Raya.
Masa kita mau lihat?
Kenapa lo juga pengen penasaran kan?
Tapi gak apa-apa nih bener.
Ini juga bukan rahasia.
Itu digembokin segala.
Ini udah berasa rumah ya.
Ini tuh jam mahal, Raya.
Umi, tuh, tuh, tuh.
Oh my God, Raya, ini tuh asli.
Wah, Ray, kayaknya emang bener deh.
Bang Kobar itu baik banget ya sama lo.
Sumpah, gue bener-bener gak nyangka ada orang kayak Om Kobar.
Ya baik banget, banget, banget, banget sama lo.
Ih, ini mahal banget.
Dengerin ya guys, ini tuh gak seberapa.
Bang Kobar tuh ngasih gue yang lebih mahal dari ini juga pernah.
Dia tuh ngasih gue motor balap yang keluaran.
Sumpah ya, Om Kobar tuh baik banget sama lo.
Tapi sayang banget ya dia baiknya cuma sama lo.
Maksudnya sama temen-temen lo.
Dia kayak ngajak perang mulu sama Abah.
Gue bisa lihat dia kayak benci banget gitu juga kan sama Abah.
Ah, coba baiknya sama kita juga dibeliin kayak gini kan.
Makanya gue tuh setuju banget sama omongan boy yang tadi.
Gue tuh berharap banget.
Dengan dekatnya gue sama Om Kobar.
Cepet-cepet insaf.
Karena gue berdoa semoga lambat laun.
Om Kobar itu bisa damai sama semuanya.
Dan gue juga tadi udah sempet ngobrol sama Haikal dan Ian.
Mereka juga kaget.
Pemikiran kita tuh bisa sama.
Nabi kita pernah mengajarkan kita.
Kalau membalas kejahatan itu.
Harus dengan kebaikan.
Dan gue juga yakin.
Kalau Tuhan udah berkehendak.
Dan gue juga setuju kalau lo dekat sama Bang Kobar.
Insya Allah ya, Boy.
Doain ya semuanya.
Semoga Om Kobar bisa cepat-cepat berubah.
Yaudah kalau gitu, guys.
Gue duluan ya.
Lo mau ke mana kok buru-buru banget?
Lo usahain move on dari Mondi ya.
Insya Allah ya.
Duluan ya, guys.
Ajuan penawaran itu.
Dikonversikan dengan dolar yang.
Ah, Mas Benny gimana sih?
Masa iya gue harus diam lama-lama di sini?
Nungguin dia ngeh kalau gue ada di sini.
Aziz, sekarang kamu masuk.
Lihat Bapak B.
Di dalam dia lagi sibuk banget atau enggak?
Ih, masuk liatin.
Kemarin aku sempat nolongin cewek gitu ya.
Aku belum begitu kenal sih.
Cewek baru kenal.
Pantes tadi kamu bilang sama aku.
Kamu ajak kita pura-pura udah punya pacar.
Ternyata kamu udah punya gebetan baru.
Lo usahain move on dari Mondi ya.
Kayaknya gue emang harus move on deh.
Dan harus mulai ngelupain Mondi.
Apa gue main ke rumahnya Om Kobar aja ya?
Sekalian menghibur diri.
Dengan motor balap keren itu.
Pelan-pelan gue coba pengaruhin Om Kobar biar bisa jadi orang yang lebih baik lagi dari sekarang ini.
Kenapa mukanya gitu?
Emangnya muka aku kenapa?
Orang biasa aja.
Tegang muka kamu.
Bagi aku masalah kayak gini tuh berat banget.
Di satu sisi aku gak mau bikin papi aku terbebani.
Tapi di satu sisi, aku juga gak mau bikin mama kamu kecewa.
Apalagi mama kamu excited banget.
Kalau emang kamu masih ragu.
Mendingan kamu gak usah lanjutin.
Karena kamu tuh harus butuh keyakinan yang sangat kuat.
Baru kamu bisa ngelakuin sesuatu.
Kamu udah dikasih izin sama papi kamu?
Ini aku belum sempet ngomong sama papi.
Soalnya papi juga lagi.
Kamu bujukin lagi dong papi kamu.
Pastinya aku akan berusaha kok, Tante.